2 pekan menjelang keberangkatan, ribuan calon haji asal Tasikmalaya, Jawa Barat belum menerima visa.
Meski terancam gagal berangkat, mereka tetap melakukan persiapan dengan maksimal, termasuk mengikuti pelatihan manasik haji.
Musim haji tinggal hitungan hari, namun sejumlah permasalahan klasik masih saja terjadi.
Ribuan jemaah haji asal Tasikmalaya belum menerima visa dari pemerintah Arab Saudi.
Padahal mereka dijadwalkan berangkat 15 Agustus mendatang atau 2 pekan lagi.
Seluruh persyaratan calon haji termasuk paspor sudah diserahkan ke pemerintah Arab Saudi.
Kami telah seluruh paspor yang mobil khusus kloter awal dari Tasikmalaya yang masuk pada kloter 15 itu sudah bahkan sampai kloter 60 pun sudah disampaikan ke tingkat Kanwil.
Dan diingatkan untuk diproses ke kedutaan Arab Saudi untuk mendapatkan visa.
Sedikitnya 10.098 calon haji akan diberangkatkan dari Tasikmalaya menuju Tanah Suci tahun ini.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.